Badan Pemenangan Nasional pasangan Prabowo Sandiaga Uno menyambut terbuka dukungan politisi Partai Golkar Erwin Aksa yang juga keponakan Wapres Yusuf Kalla.
BPN Prabowo Sandi mengakui sejak lama berkomunikasi dengan Erwin Aksa terkait sikap politiknya yang mendukung Prabowo Sandi.
Direktur Legislatif BPN Paslon 2 Edi Prabowo mengakui sejak lama mengetahui dukungan Erwin Aksa terhadap pasangan Prabowo dan Sandi.
Namun BPN Prabowo menegaskan tidak mencampuri urusan internal Partai Golkar. Ia akan memberi sanksi kepada Erwin Aksa.
Badan Pemenang Nasional Paslon nomor 2 tetap menilai dukungan Erwin Aksa memberi kekuatan baru atas pasangan Prabowo Sandi.
Menurut Edi, BPN tetap terbuka terhadap kader partai koalisi Jokowi Maruf yang memberikan dukungan kepada pasangan nomor 2 meskipun tidak secara terbuka. Komunikasi kami dengan Pak Erwin itu kan bukan pertama kali terjadi ya, apalagi Pak Sandi. Dan saya pikir ini komunikasi yang sudah terjadi.
nomor dua meskipun tidak secara terbuka
Ya, itu adalah urusan internal Partai Golkar dan kami tidak mungkin bisa masuk ke sana.
Saya pikir semua punya mekanisme, semua partai punya mekanisme, dan kita harus hormati itu.